Bakal minjamin satu buat Wulan.
Terus dia bakal terharu sama kebaikan gue.
Emang jangan-jangan lo itu gak jodoh sama Wulan.
Eh, jaga omongan lo ya.
Kok jadi lo yang marah sih?
Pak, gimana Pak? Titipannya udah dikasih Wulandari?
Makasih banyak ya, Pak ya.
Pak, ini beneran nih saya nggak boleh masuk?
Kan tadi saya sebenarnya nggak telat.
Kecewa sama lo, Man.
Kecewa sama lo.
Gue mau.
Atau agar dianggap pahlawan.
Bukan hanya mainan. Mau nyebrang ya, kayak?
Aku ingin tetap gagah.
Tak akan kubiarkan cintaku musnah.
Meski ku harus menelan serapah.
Kan ku genggam segala sanksi.
Agar senyummu selalu menghiasi.
Jangan pernah pergi tanpa permisi.
aduh mama mana
Kok kamu masih di luar?
Jas lab saya ketinggalan di rumah.
Jadi orang rumah lagi bawain ke sini.
Tapi kalau lebih dari itu,
Berarti kamu gak bisa ikut ujian ya?
sebelum lima belas petis
Oh ya Roman.
Makasih ya kamu udah mau repot-repot datang ke sini.
Untuk ngambilin jas labnya Wulan.
Ini kamu bawa ke sekolah ya.
kalau gitu saya langsung mau bingung ke sekolah kom seribu sembilan ratus sembilan puluh sembilan
Ke sekolah ya.
Yaudah, lo sekarang pakai baju lab gue aja ya.
Eh, tunggu deh. Mending gak usah deh.
Soalnya lu juga ikut ulangan praktek kan?
Udah gak apa-apa, lo gak usah mikirin gue.
Yang penting lo tuh bisa ikut ujian, ya.
Udah lo masuk duluan, Ki.
Ini, Mbak, ada titipan.
Makasih ya, Pak.
gua gak perlu
Yes, gue gak perlu.
Makasih ya udah nawarin.
Lo.
Kenapa coba si Wulan sampai bisa dapetin jas labnya?
Bel, harusnya gue yang nanya sama lo.
Lo jalanin gak apa yang gue suruh?
Jadi gini, Bel.
Gue mau minta bantuan lo.
Jangan kabarin Wulan soal Just Lab.
Gua bakal bawa dua jas lab.
Dan gua bakal minjamin satu buat Wulan.
Terus dia bakal terharu sama kebaikan gue.
Emang jangan-jangan lo itu gak jodoh sama Wulan.
Eh, jaga omongan lo ya.
Kok jadi lo yang marah sih? Pak.
Nih saya nggak boleh.
Masuk. Kan tadi saya sebenarnya.
Rayu saya. Oh, enggak bisa. Peraturan tetap peraturan. Tadi kan.
Bapak udah bilang kalau bel masuk.
Siswa telat, kamu nggak bisa masuk lagi.
Gak apalah gue absen hari ini.
Wulan bisa tetap ikut ujian.
Ya, ditutup ya, Pak.
Saya nggak boleh masuk juga nih, Pak.
Peraturan tetap peraturan.
Dan peraturan di sekolahan ini.
Diperketat, nggak bisa masuk.
Ya cuman bentar doang kok masa.
Gak bisa, gak bisa. Tetap gak bisa.
Biasa kan tau sendiri.
Tiap hari gue dibangunin sama Bobby.
Cuman ya gara-gara dia lagi musuhin gue.
Gue gak dibangunin sama dia.
Eh, jadi bagus lah lu telat.
Gue jadi temennya, lo telat, gue juga telat.
Yaudah lah, Man. Mendingan kita makan di warung tenda deh.
Lapar nih gue, belum sempet makan.
Lo yakin gak mau tunggu aja di sini?
Man, lu mau nunggu sampai kapan tahu.
Gak bakal dibukain gerbangnya.
Udah deh, ayolah.
Eh, tapi.
Gue nebeng lo ya.
Itu kebanyakan.
Eh, ya. Aduh, aduh, mati gue.
Tuangin di sini gue aja.
Lo tuang itu lagi aja dari awal.
Konsentrasi, Wulan, konsentrasi.
Lupain, Roman, lupain.
Padahal gue pengen banget bikin Wulan respect lagi sama gue.
Tapi jadi gagal total.
Siapa sih yang nganterin jas labnya Wulan?
Rese banget sih.